Pikir dua kali lagi. Hubungan kita selesai sampai di sini. Kita putus. Sakit ini saya bawa kamu ke sini. Aida, kamu mulai sekarang kalau ada
Jangan pernah ragu untuk bilang sama saya. Kamu harus janji kalau kamu akan jaga jantung kamu. Tolong kamu bilang kamu janji.
Saya. Maafkan saya. Maafkan saya, Aida. Apa yang telah aku katakan sama Aida tadi?
Kenapa aku bisa sampai ngomong seperti itu sama Aida?
Tante Dina pokoknya tenang aja.
Seperti janji saya akan berusaha semaksimal mungkin untuk mengeluarkan tante dari sini.
Tadi Tante dengar sendiri kan?
Bahwa Pak Hamid ini adalah salah satu pengacara terbaik di kota ini.
Kita akan menyelesaikan kasus Tante.
tante cuma kangen sama aida
Tante cuma kangen.
Sama Indira. Tante sangat kesepian di sini, Za.
Tante teringat terus sama Indira.
Apa Tante pernah berpikir sesuatu yang beda tentang Indira?
Tante kan ibu kandungnya dari Nafa dan Indira.
Dan pasti tante bisa membedakan mereka berdua secara langsung.
Karena belakangan ini saya melihat.
Ada sesuatu yang beda sama Indira.
Ada diri Nafa di dalam Indira.
Apa tante juga merasakan itu?
Sih aku ngurusin Aida?
Mana aku tahu kabar dia kayak gimana.
Dan satu lagi, Tante.
Sebenarnya saya punya satu permintaan.
Tapi sebelumnya saya mohon maaf dulu.
Karena saya berencana untuk membongkar makam Nafa.
Tapi tentunya dengan persetujuan Tante dan Om Umar.
Karena kecurigaan saya semakin hari semakin bertambah, Tante.
Dan untuk menghapus kecurigaan itu saya harus membuktikan bahwa.
Yang di makam itu adalah benar-benar Nafa.
Dan bukan Indira.
Tapi ya, dengan persetujuan Tante dan Om Umar.
Kayaknya tidak ada salahnya kita membongkar makam Nafa.
Kita harus tahu siapa yang ada di dalam makam itu.
Tante tidak mengenal Indira lagi semenjak kecelakaan itu.
Yang Tante tahu itu adalah Nafa, bukan Indira.
Aku bener-bener gak nyangka.
Sepicik itu pikiran mama sama anak mama sendiri.
Apa Mama nggak kenal sama anak yang Mama lahirin sendiri?
Sampai Mama perlu bukti tentang siapa diri aku sebenarnya.
Udah, Ma. Aku udah dengar semuanya.
Mama udah setuju untuk membongkar makamnya Nafa.
Mengganggu ketenangan jiwanya Nafa.
Mama tuh pakai otak dong, Ma.
Kamu jangan ngomong kayak gitu sama ibu kamu sendiri.
Gawat, lagi-lagi aku keceplosan ngomong kasar di depan mereka.
Mama nggak bermaksud seperti itu.
Tante udah, Tante, Tante nggak perlu minta maaf.
Indira, kamu seharusnya nggak bersikap seperti itu sama ibu kamu sendiri ya.
Dan dengar, Indira.
Atau siapa pun kamu itu.
Justru sikap kamu seperti ini semakin yakin membuat aku untuk membongkar makam Nafa.
Karena Indira yang sekarang bukanlah Indira yang aku kenal dari dulu.
Saya permisi dulu, Tante.
Aku harus ngomong dulu sama kamu, kamu jangan salah paham.
Aku udah gak mau dengerin omongan kamu lagi.
Dan aku juga udah gak peduli siapakah kamu sebenarnya.
Apakah kamu itu Nafa atau Indira?
Aku udah gak peduli.
Yang pasti kamu itu bukan lagi gadis yang pernah aku cintai.
Dan aku semakin yakin dan gak perlu berpikir dua kali lagi.
Hubungan kita selesai sampai di sini.
Riza nggak boleh mutusin aku gitu aja.
Iya, habis ngunci rumah, Pak.
Tadi kata rumah sakit apa?
Saya juga tidak tahu, Bu.
Tapi yang jelas sekarang ini Dokter Panji sudah menangani Aida.
Yuk. Aida kenapa lagi?
Apa urusannya kamu tanya-tanya tentang Aida?
Apa kepentingan kamu?
Gak ada urusan sama kamu.
Jangan sok cari muka kamu.
Sudah pergi sana.
Saya cuma nggak sengaja dengar tadi.
Masuk. Tante nungguin kabar tentang Aida.
Karena waktu saya dipecat sama Bu Laras, terjadi kesalahpahaman.
Jadi nggak enak kalau karyawan lain melihat saya berada di sekitar perusahaannya Bu Laras.
Ya sudah kalau begitu.
Ayo Bunda, cepat kita temui Aida.
Makasih banyak ya, Suster.
Banyak-banyak istirahat ya.
Kamu kenapa lagi?
Gina, kenapa lagi?
Bapak kok bisa ke sini sih, Pak?
Udah Bapak nggak usah khawatir.
Aida tadi udah ditolongin sama dokter Panji.
Kamu jangan bohongin Bapak.
Kamu betul nggak apa-apa ini?
Dokter Panji bilang katanya Aida hanya
Harus istirahat lebih aja.
Katanya harus banyak istirahat.
Tapi kok malah duduk, mau ke mana?
Aida mau pulang, Pak.
Oma Laras marah banget sama kita.
Daripada nanti kita nunggu diusir sama Om Laras.
Mendingan pulang duluan, Pak. Udah.
Kamu di sini aja dulu sampai sembuh.
Biar nanti dokter Panji yang memutuskan.
Apakah kamu boleh pulang atau enggak.
Udah gak apa-apa, Aida mau pulang sekarang.
Aida yakin Aida udah nggak apa-apa kok, Pak. Aida nggak mau sampai diusir dulu sama Oma Laras baru kita pulang. Ya, Pak. Apa?
gak mau sampe duisir dulu sama malaras
baru kita pulang
aida ada di rumah